Salat subuh berjamaah atau aksi 12.12 di Masjid Agung Sunda Kelapa.
Juga dihadiri calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 3.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Anies menyampaikan pesan penting Hari Maulid Nabi Muhammad yang diperingati hari ini.
Konsesan Pilkada DKI Jakarta ini juga berharap pemerintah memberikan keadilan yang dituntut peserta aksi.
Menegakkan keadilan di tanah ini.
Pak, maksud dari keadilan itu apa?
Keadilan, rasa keadilan itu adalah dengan aturan hukum yang ditegakkan.
Aturan hukum ditegakkan untuk apa? Untuk menghadirkan rasa keadilan.
Kita lihat, dan ini adalah harapan seluruh rakyat Indonesia.
Satu kebersamaan ya.
Dan di sini Islam hadir juga dalam bingkai kebinekaan, keberagaman.
Dan kami melihat juga bahwa.
Umat sudah ada di titik puncak menuntut keadilan.